Indonesia sampai saat ini belum pernah melakukan kebijakan untuk kemudian merelaksasi protokol kesehatan.
Jadi artinya sampai pada titik kita menyelesaikan vaksinasi, kemudian kita betul-betul melihat angka reproduksi number daripada virus ini betul-betul stabil di bawah angka 1.
Maka baru kemudian kita bisa menyesuaikan ya untuk kemudian hidup berdampingan. Nah,
Artinya kalau menuju kepada hidup berdampingan dengan COVID-19, kita tahu ada beberapa hal nih.
Penggunaan aplikasi Peduli Lindungi. Itu merupakan salah satu upaya untuk membantu protokol kesehatan tetap bisa dijalankan dengan baik.